Sebuah rekaman video amatir yang beredar di media sosial menunjukkan
Seorang pelajar berkaos hitam dan celana abu-abu berlari.
Setelah tangan kirinya terkena sebetan celurit milik pelajar lain.
Korban mengalami luka serius setelah melakukan duel dengan pelaku di Jalan Raya Cikarang Cibarusah.
Desa Sukaragam, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat 6 Desember lalu.
Korban yang masih duduk di kelas 3 SMK itu kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Medirosa Cibarusah.
Dari keterangan saksi mata di lokasi kejadian,
Duel itu dilakukan kedua pelajar di jalan raya.
Korban sempat menangkis senjata tajam dan pelaku pun melarikan diri.
Kepolisian Polsek Cibarusah memastikan belum mengetahui pasti pemicu duel itu.
Korban berusaha mengejar dengan menunjukkan sajam berupa celurit.
Pelajar yang ke arah Cibarusah tersebut berhenti di perbatasan Cibarusah Serang Baru.
Setelah berhenti, mereka berhadapan-hadapan dan saling berkelahi satu lawan satu.
Menggunakan celurit masing-masing.
Hingga Minggu siang, kondisi korban masih mendapatkan penanganan medis di Rumah Sakit Medirosa Cibarusah.
Korban hanya terbaring lemah di atas tempat tidur.
Dari keterangan orang tua korban sebelum aksi dua terjadi,
Anaknya berangkat sekolah diantar oleh kakaknya menggunakan sepeda motor.
Saya taunya udah ada di rumah sakit.
Itu berangkat lagi berangkat sekolah.
Dia lagi berangkat sekolah.
Pokoknya saya mah nggak tahu aja.
Taunya udah ada di sini.
Bapaknya juga nggak tahu.
Ini nggak kenal, Pak.
Dia udah sama saya udah ditanya pelan-pelan.
Dia nggak kenal sama sekali.
Cuman dia kenalnya pakai baju pramuka.
Sementara petugas kepolisian Polsek Cibarusah hingga kini masih mencari pelaku.